Jelang akhir pekan ada satu lagi alternatif wisata budaya di ibu kota yang bisa Anda mungkin pertimbangkan.
Ini menarik sekali, ada Museum Fatahillah yang kembali dipercantik oleh Pak Ahok nih.
Pengecatan cagar budaya yang terletak di wilayah Kota Tua Jakarta Barat ini mulai dikerjakan.
Dan diharapkan bangunan yang dibangun pada tahun 1707 ini bisa menjadi destinasi wisata yang semakin populer.
Yang penting nggak panas, Putri. Ini pengecatan ulang bangunan dan ikon bersejarah ini merupakan langkah penting untuk menjaga potensi warisan budaya Indonesia khususnya di wilayah Kota Tua Jakarta yang telah berumur ratusan tahun.
Dan program mempercantik kawasan yang masuk nominasi situs cagar budaya UNESCO ini merupakan kerjasama Pemprov DKI Jakarta dengan salah satu perusahaan cat.
Dan rencananya pengecatan dilakukan selama 1 bulan, itu pun hanya dinding bangunan luar saja dari Museum Sejarah Jakarta.